Masih soal olahraga, tidak hanya untuk orang dewasa, pencak silat bela diri asli Indonesia ini mulai dikenalkan sejak usia dini.
Selain untuk menjaga diri, pencaksilat dapat menimbulkan rasa percaya diri.
Menjadi juara umum di Asian Games 2018 lalu, pencak silat menjadi salah satu olahraga bela diri favorit masyarakat.
Selain memang pencak silat bela diri asli Indonesia, sebagian orang tua mengenalkan pencak silat sejak kecil kepada anak-anaknya.
Agar anak-anak memiliki bekal untuk membela diri.
Untuk kesehatan, untuk jaga-jaga ya kalau ada apa-apa, jadi anak saya bisa ngelawan, paling nggak bisa melindungi diri sendiri gitu.
Bisa jaga diri, terus punya banyak teman.
Tidak hanya soal bela diri, filosofi pencaksilat diakui para orang tua dapat menjadikan anak-anak lebih disiplin.
Dan percaya diri.
Bagaimana bisa menumbuhkan percaya diri itu yang pertama.
Karena dari kecil memang kita ingin anak kita itu ikut bisa percaya diri yang lebih daripada yang lain.
Berikutnya adalah bagaimana dia bisa bersosialisasi dengan teman-teman yang lain.
Tidak hanya dari lingkungan perumahannya, terus lingkungan sekolahnya, dan bisa dengan teman-teman yang lain.
Karena kayaknya menyenangkan, bisa lebih disiplin.
Tidak hanya sekedar untuk kebugaran, berlatih pencak silat sejak dini diharapkan dapat membantu tumbuh kembang anak menjadi lebih baik.
Randy Putrama, Jakarta.